Menjelang libur Hari Raya Idul Fitri, bukan hanya mudik ke kampung halaman yang biasanya ditunggu-tunggu.
Tunjangan hari raya atau uang THR juga menjadi hal yang tidak kalah dinantikan bagi para karyawan dan pekerja.
Namun, ada hal yang perlu diketahui jika dana THR sudah cair, yakni bagaimana cara mengelola dana THR tersebut.
Hal ini penting dilakukan agar dana THR tidak cepat habis dan kita kalap ya saat berbelanja.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Ada perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Selamat pagi, Mbak Prita.
Selamat pagi, Mbak Dea.
Mbak Prita, ini sepertinya sebagian besar karyawan atau pekerja ini sudah bisa tersenyum begitu ya.
Karena THR-nya sudah cair.
Setiap tahun kami selalu membahas soal bagaimana mengalokasikan THR.
Tapi sepertinya pasca pandemi dan juga gaya hidup yang pastinya sedikit berubah.
Seperti apa Mbak di 2023 ini untuk masyarakat menyikapi?
Pendapatan dalam bentuk THR ini?
Jadi betul bahwa ada perubahan dalam pola pengeluaran dibandingkan dengan 3 tahun silam.
Ada sebuah polling yang menunjukkan bahwa masyarakat di Indonesia itu hampir semuanya menyatakan akan melakukan pengeluaran lebih besar dibandingkan tahun lalu.
Hal ini juga mungkin disebabkan karena dibukanya batasan-batasan yang sebelumnya ada.
Sehingga kita pun akhirnya mulai shifting nih dalam.
Mengalokasikan THR kita.
Nah, kalau sebelumnya Mbak, itu kebanyakan orang masih bisa menabung.
Kemudian mungkin karena situasi kehidupan juga dia banyak mengumpulkan dana darurat.
Kalau sekarang jadi berbeda.
Banyak sekali yang mengalokasikan THR-nya itu memang digunakan untuk betul-betul kebutuhan Lebaran dan juga mudik.
Sehingga kalau ditanya persentase terbesar yang mereka gunakan dari THR untuk apa, memang digunakan untuk belanja, THR untuk orang lain lagi atau bagi-bagi angpau.
Lalu untuk mudik dan juga untuk makanan, terutama karena banyaknya undangan atau silaturahmi untuk buka bersama.
Jadi karena gajinya nggak cukup, akhirnya mengambil dari THR juga.
Tapi kalau idealnya, ini meskipun setiap orang punya idealnya masing-masing ya atau relatif, Mbak.
Idealnya THR itu apakah boleh langsung habis atau memang ada sekian persen yang disimpan untuk tabungan atau bagaimana?
Ya, saya usulkan pembagian alokasi THR.
Dengan prioritas sebagai berikut.
Bagi umat muslim, saya izin ingin mengingatkan bahwa ada zakat fitrah yang memang perlu kita bayarkan di bulan Ramadan ini.
Tetapi kalaupun tidak, itu kita harus hitung secara rupiah.
Karena kan bagaimanapun setiap keluarga jumlah anggota keluarganya berbeda-beda.
Jadi silakan kalikan saja dengan jumlah anggota keluarga Anda.
Lalu kalau misalnya Anda juga masih memiliki kewajiban seperti zakat mal atau
Zakat yang memang dari penghasilan yang belum pernah ditunaikan.
Nah, sebetulnya adanya THR ini juga bisa membantu Anda.
Biasanya alokasi ini kita akan gunakan untuk renovasi rumah, kebutuhan Lebaran.
Kemudian misalnya untuk ganti pakaian.
Itu semuanya masuknya ke situ.
Karena biasanya hal ini akan bisa membantu kita.
Kalau terjadi hal-hal yang tak terduga sepanjang momen Ramadan dan Lebaran.
Nah, kalau Anda merasa bahwa mudik saya memakan jumlah yang lebih besar lagi.
Berarti sebetulnya Anda perlu mengalokasikan dari kebutuhan Lebaran tadi.
Sehingga sisanya ada yang kita sebut opsional.
Opsional ini boleh diikuti oleh beberapa keluarga.
Ada yang mungkin mau menambah porsi investasi.
Mungkin ada yang mau menabung untuk kebutuhan Idul Adha.
Ataupun juga ada kebutuhan-kebutuhan lainnya seperti liburan.
Baik, nih liburan kalau anak-anak muda.
Nah, ini kalau bicara anak muda.
2020 sampai 2023 kita mengenal istilah sandwich generation.
Mbak Prita, ini sandwich generation tentunya punya tanggung jawab juga terhadap orang-orang yang dia tanggung.
Biasanya adalah keluarga inti, keluarga dekat seperti orang tua, adik maupun kakak.
Tapi juga pasti memiliki rasa ego, ingin diri sendiri juga ingin menikmati THR.
Seperti apa Mbak saran yang bisa Mbak Prita berikan kepada teman-teman yang saat ini kondisinya
Atau situasinya menjadi sandwich generation?
Ya, kalau memang situasinya ada biaya hidup yang perlu ditanggung dan jumlahnya cukup besar.
Itu mungkin saya anjurkan mengambil dari kebutuhan Lebaran tadi.
Tetapi kan kita juga paham bahwa kebutuhan tersebut sifatnya rutin bulanan.
Sehingga kalau kita bergantung pada THR sepertinya kurang bijaksana.
Bahwa kita memang perlu mengalokasikannya dari gaji bulanan kita.
Nah, bagaimana sih THR ini bisa membantu kita? Ini contoh saja.
Katakanlah dari opsional yang tadi.
Misalkan kita punya dana lebih sekitar 20 juta rupiah atau 10 juta rupiah.
Mungkin karena sebelumnya juga sudah ada tabungan sebelumnya.
Nah, bisa saja nih anak muda ini misalnya berinvestasi dalam bentuk saham.
Atau misalnya berinvestasi dalam bentuk SBN retail.
Nah, biasanya saham yang baik atau SBN retail itu juga akan memberikan penghasilan yang berkala.
Kalau SBN retail setiap bulan, kalau saham bila mana emitennya bekerjanya baik,
Maka dia bisa memberikan dividen setiap tahun.
Nah, dari ego anak muda ini yang mungkin pengen beli tiket konser atau misalnya pengen liburan ke mana.
Itu sebenarnya bisa memanfaatkan si penghasilan yang dia peroleh dari aset investasi yang dia lakukan.
Jadi modal aset investasinya tetap ada.
Dan ini bisa kita gunakan sewaktu-waktu, bisa dicairkan sewaktu-waktu kalau memang terpaksa banget.
Tapi kalau misalnya tidak, nah maka hasil investasinya itulah yang bisa kita kumpulin pelan-pelan.
Lalu misalnya dibelikan tiket konser.
hmm lalu nanti mungkin aset investasi yang kita beli kita bisa menghasilkan

Jadi harus benar-benar dihitung banget ya, Mbak.
Dihitung kira-kira penempatannya, anggarannya untuk keluarga inti, untuk orang yang ditanggung itu seberapa.
Apakah perlu Mbak melakukan yang namanya sistem frugal living begitu?
Ini kan juga lagi ramai diperbincangkan.
Ya, frugal living ini kan adalah sebuah gaya hidup yang dipilih oleh seseorang yang memang mencari opsi-opsi yang paling ekonomis.
Nah, ini adalah definisi frugal living yang saya pahami.
Karena kalau di sisi yang lain itu masuk kategorinya adalah hidup minimalis.
Nah, pertanyaannya adalah apakah orang ini atau Anda sendiri nih pemirsa itu sanggup untuk mencari opsi yang paling murah terus-menerus?
Tidak seperti itu biasanya gitu ya.
Banyak sekali studi-studi mengatakan biasanya orang itu melakukan frugal living dengan tujuan tertentu.
Pada saat tujuannya sudah tercapai, Mbak, itu biasanya dia akan berubah lagi gaya hidupnya.
Karena ya kepengen nyaman lah, kira-kira begitu.
Nah, frugal living ini salah satu opsi yang menurut saya juga bisa digunakan apabila dalam hal ini teman-teman yang muda ini ingin memiliki atau ingin menggapai suatu keinginan tertentu, tujuan tertentu yang sudah ada jangka waktunya.
Jadi dia tahu dia akan melakukan frugal living selama berapa bulan atau berapa tahun ke depan.
Setelah targetnya tercapai, baru di situ nanti dia akan merubah lagi gaya hidupnya.
Kira-kira seperti itu.
Karena kan kita tahu juga frugal living ini banyak dilakukan oleh anak anak yang usianya muda ketika mendapatkan gaji pertama kali, THR pertama kali.
Ini kan tahun pertama misalnya di 2023 dapat gaji atau THR pertama kali.
Artinya itu frugal living bisa menjadi salah satu opsi ya Mbak jika ingin mendapatkan mungkin tujuan tertentu misalnya berinvestasi atau seperti apa?
betul betul sekali
Apalagi kalau dia masih lajang, kemudian belum ada tanggungan, maka kan gaya hidup ini hanya diadopsi oleh dirinya sendiri.
Tetapi saya bilang itu bukan hal yang mudah ya.
Kalau memang sudah berkeluarga, apalagi sudah punya anak gitu, mengajak seluruh anggota keluarga untuk sama-sama pergi itu pasti tidak mudah gitu.
Sehingga kalau Anda masih lajang, lalu Anda punya tujuan tertentu, nah salah satu opsinya supaya cepat nyampe nih tujuannya adalah dengan mengadopsi gaya hidup frugal living.
Tujuannya supaya pengeluarannya bisa lebih dihemat sehingga penghasilan yang Anda perlu oleh sekarang itu Anda bisa langsung alokasikan katakanlah untuk ditabung atau diinvestasikan.
Baik, itu salah satu yang menjadi apa ya, menjadi jalan keluar. Ini salah satunya adalah frugal living. Tentunya ada beberapa cara lain ya untuk menghemat.
Mbak Prita, kalau bicara investasi dari THR ini wajib tidak untuk berinvestasi dan bentuk investasinya apa, Mbak?
Oke, kalau bahasanya wajib tentu saja jawabannya tidak.
Tetapi kalau bahasanya adalah apakah ini merupakan sarana yang sangat baik untuk bisa berinvestasi, jawabannya iya.
Karena THR ini adalah penghasilan yang secara kontrak kerja itu biasanya diperoleh nih oleh para karyawan, tetapi hanya diperoleh satu tahun sekali.
Sehingga kalau ada rezeki yang seperti ini, itu sangat bagus untuk membantu kita menambah porsi investasi.
Itu sebab tadi dalam alokasi THR yang cukup.

itu sebab tadi dalam alokasi thr yang cukup besar
Nah, investasinya ini saran saya itu memang harus ada tujuannya, Mbak Dea.
Dengan harapan dia memilih aset investasi yang sesuai dan cocok dengan kebutuhannya masing-masing.
Karena pertanyaan berikutnya biasanya adalah investasi apa yang terbaik.
Nah, investasi yang terbaik itu perlu disesuaikan dengan profil risiko dan tujuan keuangan masing-masing.
Jadi benar-benar sangat bergantung ya dengan siapa yang ingin berinvestasi.
Mbak Prita, tapi saya juga agak sulit ini di tahun 2023 ini sulit menghindari nafsu belanja karena memang diskonnya, cashbacknya ampun-ampunan, Mbak Prita.
Seperti apa Mbak untuk bisa mengendalikan diri ini loh Mbak, kadang-kadang pengen berinvestasi tapi ketika diskonnya ketika diklik begitu luar biasa.
Sudah jarang ke mall tapi belanja online-nya konsumtif banget, Mbak Prita.
Jadi pada saat kita misalnya kesulitan nih menahan godaan eksternal.
Nah, itu bisa membuat kita ini masuk ke dalam golongan orang yang compulsive spender atau compulsive shopper.
Kompulsif ini menurut tata bahasa itu artinya melakukan satu tindakan tanpa sadar.
Kalau impulsif itu kayak dorongannya tuh hasratnya tiba-tiba, tapi kita masih sadar.
Kalau kompulsif ini udah agak bahaya.
Maka ada beberapa cara secara finansial yang bisa membantu kita.
Pertama, kita membagi alokasi rekening kita dibagi menjadi tiga.
Jadi kalaupun juga Anda ingin kompulsif,
Nah, Anda hanya menggunakan saldo yang ada di rekening playing saja.
Sehingga Anda tidak mengambil rekening saving ataupun juga mengganggu biaya hidup rutin di rekening living.
Lalu berikutnya adalah coba untuk mempraktekkan jeda sebelum Anda membeli segala sesuatu.
Jadi boleh aja sih masukin ke keranjang dulu.
Tetapi sebelum check out coba ambil jeda dulu.
Tungguin satu hari, 2 hari.
Apakah Anda masih menginginkannya atau Anda lupa.
Kalau Anda masih menginginkannya berarti memang Anda mungkin membutuhkannya.
Tapi kalau tidak, ya sudah, berarti tinggal dijilid saja.
Dan yang terakhir itu saya sarankan untuk menghindari bantuan-bantuan pinjaman online atau bayar tunda.
Karena hal ini bisa menciptakan potensi.
Masalah keuangan berikutnya.
Jadi pun kalau Anda ingin belanja, boleh, tetapi hanya dari saldo rekening playing saja.
Baik, itu tadi.
Banyak sekali saran-saran yang sudah diberikan oleh Mbak Prita untuk kita mengelola yang namanya THR.
Tadi presentasinya sudah jelas.
Terus kalau misalnya mau melakukan hal-hal yang menghibur atau tersier juga sudah dijelaskan tadi.
Dan investasinya bisa bermacam-macam.
Terserah dengan orang seperti apa cocoknya, itu sangat sangat sangat sangat personal ya.
Sehat selalu, Mbak.